Maraknya kasus pelecehan seksual yang menimpa sejumlah pelajar akhir-akhir ini.
Membuat ratusan siswa di Lamongan menggelar aksi unjuk rasa.
Tak hanya menuntut pelaku kejahatan dihukum berat.
Mereka juga keliling kampung dan pasar agar aksi demonya mendapat perhatian masyarakat.
Ratusan siswa Madrasah Sanawiyah, Sunan Drajat, Kecamatan Kalitengah, Lamongan.
Rabu siang mengawali aksi dengan cara long march keliling kampung dan pasar-pasar tradisional.
Para siswa sengaja keliling kampung agar warga terutama orang tua.
Peduli dan waspada terhadap kejahatan seksual yang kini kian marak.
Aksi unjuk rasa ini sebagai bentuk solidaritas dan keprihatinan atas kejadian kejahatan seksual.
Yang banyak menimpa pelajar di Indonesia.
Sambil membentangkan poster anti kejahatan seksual.
Siswa juga berorasi menuntut polisi memberikan hukuman setimpal kepada para pelaku.
Kami turut prihatin atas aksi kejahatan seksual yang menimpa pelajar di Indonesia.
Khususnya Yuyun, dan terakhir kali di Surabaya kemarin.
Kami menuntut pemerintah untuk bertindak tegas menghukum pelaku kejahatan seksual.
Dengan hukuman mati atau kebiri.
Saat ini kasus kejahatan seksual di Jawa Timur di tahun 2015 mencapai lebih dari 2.000 kasus.
Kondisi memprihatinkan ini menuntut orang tua lebih memperhatikan anak anaknya.
Ini agar supaya wali murid, wali santri semua orang tua murid ini tidaklah ikut prihatin.
Dan ikut mengawasi kepada anak didiknya, kepada para remaja, agar supaya bisa terhindar.
Dari hal-hal yang menyebabkan terjadinya yaitu kejahatan seksual.
Usai menggelar aksi demo keliling, ratusan siswa kemudian membuat lingkaran di halaman sekolah.
Para siswa kemudian mengumpulkan seluruh poster dan.
Membakarnya. Miftahul Arif, Lamongan.